Sejak dibuka pada 10 Juni lalu, gelaran Akbar Jakarta Fair Kemayoran 2016 akan berakhir pada hari ini.
Warga pun mulai berdatangan ke event yang rutin menjadi puncak hari jadi Jakarta setiap tahunnya.
Antrean di tiket masuk Jakarta Fair Kemayoran mulai ramai sejak pukul 10 pagi tadi.
Jelang penutupannya, Jakarta Fair Kemayoran tidak hanya menyediakan potongan harga bagi pengunjung yang datang,
Namun juga akan diisi acara hiburan dan undian yang akan ditutup dengan pesta kembang api pada malam ini.
Acara yang diikuti 2.700 peserta dengan total 1.500 stand ini sudah berlangsung selama 37 hari.
Dan telah menembus angka 5,1 juta pengunjung selama penyelenggaraannya.